Ada apa kalian ke sini?
Mana uang bayaran gue yang lu janjikan?
Kalian kan sudah aku peringatkan.
Untuk tidak datang ke sini.
Itu kalau lu lihat bodinya.
Lu berdua kalau ngeliat.
Apalagi kalau udah digoyang.
Nempel di sini terus.
Pakai minyak angin, Wan.
Kamu itu jangan berlebihan.
Yang harus kamu ingat.
Segala sesuatu yang berlebihan itu.
Pasti tidak baik.
Dasar otak lu itu udah ngeres.
bukan dari kemarin
Dari dulu, tau nggak?
Lu ngeliat perempuan aja.
Semua cowok juga mikirin.
Lo ngerti gak sih, ha?
Lu embat juga ya, ha?
Kurang serius apa gua?
Pokoknya lu berdua.
Kagak ada cerita.
San, kayaknya temen.
Ini penyakitnya nggak pernah sembuh ya.
Penyakit lu kumat lagi.
Ya, paling cuma itu rahasianya.
Kamu banyak-banyak aja latihan.
Kamu juga harus sportif.
Dalam menghadapi persaingan.
Karena kan penyanyi dangdut banyak.
Mbak, aku pengen deh dapet cindera mata dari Mbak.
Kalau Mbak nggak keberatan.
Sebentar ya.
Bukan apa-apa.
Itu susu kan?
Enggak, ini jarum pentul biasa kok.
Kamu dapat dari mana tuh?
udah deh kak jihan
Keluar aja deh sekarang.
Kalau kamu pakai susuk untuk ketenaran.
Siapa yang pakai susuk?
Ya itu buktinya.
Kakak iri kan sama aku? Karena aku lebih cantik.
Dan lebih tenar daripada kakak, ya kan?
Deh, gak usah nuduh-nuduh orang sembarangan. Eh, Yuyun, kamu pakai susuk. Yuyun, kamu kok tega sih? Keluar. Yuyun, kamu kurang ajar banget sih. Minyak wangi, oh udah.
Handsome deh. Hihi. Woo.
Mantap.
Kurang keren gini ya.
Ngapain lu bogel ah?
Aduh, mau ke tempatnya Yuyun Asmara.
Lu bayangin aja, lu bayangin aja.
Nama belakangnya aja udah.
Asmara. Jadi ngundang Asmara, merinding gak sih lu?
Innalillahi wa inna ilaihi rajiun.
Lu kesurupan ya jangan-jangan lu ya, hah?
Lu kalau digoyang.
Aduh.
Yuyun, kamu kenapa sih?
Kembaliin jarum pentul saya. Jarum pentul mana?
Orang saya nggak tahu.
Saya tahu pasti Kak Jane yang ngambil kan?
Kembaliin jarum pentul saya.
Ngapain saya ngambil jarum pentul kamu?
Saya juga punya banyak di kamar.
Saya tahu sekarang.
Itu bukan jarum tul biasa kan?
Itu susu kan?
Mau susuk mau bukan, itu bukan urusan kakak.
Demi Allah, Yun, saya nggak tahu.
Siapa lagi yang pantas dicurigain?
Kecuali kakak, karena saya tahu kakak iri kan sama saya.
Saya memang gak secantik kamu.
Tapi saya masih bisa terima kenyataan.
Gak seperti kamu.
Pasang susuk demi kesuksesan.
Ada apa kalian ke sini?
Mana uang bayaran gue yang lu janjikan?
Kalian kan sudah aku peringatkan.
Untuk tidak datang ke sini.
Makanya kita ke rumah.
Habis itu gitu sih.
Ngeles-ngeles mulu kalau kita temuin.
Bener kan, Bang?
Kalian tuh sadar dong, kalian siapa?

Ngapain si kodok bogel itu ada di sana?
Nyusahin aja itu anak.
Mengintip Yuyun Asmara juga.
nyusahin aja itu
Don Kodok Bogel, gue ke sini mau menangkap dua laki-laki itu.
Mereka yang selama ini pembunuhnya.
Jadi si Uyun bakal dibunuh dong. Kurang
Lu mau apain tuh Yuyun, ha? Lu lepasin.
Ternyata kalian berdua kan yang membunuh Pinkan dan berencana membunuh Natali.
Sebelum lu berhadapan sama gua.
Hadapin dulu anak buah gua. San, beri.
Hati-hati, Sani.
Kamu aman di sini. Kamu nggak apa-apa.
Hah? Ada yang lecet? Enggak. Ayo maju.
ada yang ngecek
Bener itu semua?
Ya ampun, Yun.
Almarhum orang tua kita nggak pernah ngajarin kita yang salah.
Berarti bener kan?
Dugaan saya selama ini.
Kalau jarum pentul yang kamu cari selama ini susuk kan?
Saya benar-benar nggak nyangka, Yun.
Udah pakai susuk, kamu ngebunuh orang lagi.
Tapi saya nggak menyuruh mereka membunuhnya, Kak.
Lagi pula sekarang susuknya udah hilang.
Coba kamu mengakui kesalahan kamu, Yun.
Kamu harus sadar kalau kamu tuh salah.
Sebaiknya kamu mengakui semua perbuatan kamu.
Udah ngaku aja deh.
Kamu telah menyakiti hati Abang.
Eva, kamu kenapa? Hah? Kamu tenang di sini. Kakak cari bantuan ya.
kamu tenang disini kacau kakak gue ya
Puas kan lu sekarang, ha?
Puas kan kalau dia pakai susuk?
Wah, gue pengen nyobain juga tuh.
Bedanya apa sama susu kuda liar?
Saya tidak tahu kenapa, tapi saya rasa.
Dia mungkin pakai susu.
Makanya kayak gini. Nggak tahu kenapa.
Oh iya tuh, tadi si Jihan tuh kakaknya.
Si Yuyun Asmara cerita, oh dia pakai susuknya.